Semua ya. Bukan saya yang nabrak, tahu nggak? Tapi bukan saya yang nabrak. Beneran. Udah bawa aja kantor polisi.
Saya tahu memang Anda tidak suka dengan keluarga saya. Anda sendiri.
Bahkan pernah bilang akan membalas dengan hal yang lebih menyakitkan. Saya nggak menyangka. Saya nggak menyangka.
Syukurin biar mati aja sekalian.
Itu penabraknya, Pak.
Mana itu?
Keluar.
Eh, dengar ya kalian semua ya.
Bukan saya yang nabrak, tahu?
Tapi bukan saya yang nabrak. Beneran.
Udah bawa aja kantor polisi.
Saya tahu memang Anda tidak suka dengan keluarga saya.
Anda sendiri bahkan pernah bilang akan membalas dengan hal yang lebih menyakitkan.
Saya nggak menyangka Anda tega membunuh cucu Anda sendiri.
Kamu jangan sembarangan bicara ya.
Bukan saya yang melakukan ini.
Dan bukan salah saya kalau sampai anak itu mati.
Mobil Anda sendiri yang menabrak.
Pak.
Anda harus mempertanggungjawabkan semua ini.
Gila. Aduh, gue udah nabrak orang sampai mampus.
Kalau gue sampai ketangkep, udah pasti gue dituntut masuk penjara seumur hidup.
Al, kenapa sih gugup kayak gitu?
Hah? Nggak ada apa-apa kok. Ada apa sih?
Kamu tahu nggak? Perempuan yang akan dijodohkan Papa ke Milo waktu dulu. Masih ingat?
Kamu pasti bakalan kaget dengarnya. Aku aja nggak nyangka perempuan itu tuh Julie.
Juli? Perempuan brengsek itu dia.
Mati.
Masa sih adik aku dinikahkan dengan perempuan kampungan? Kamu aja nggak rela, apalagi aku sama mama.
Tadi Juli sama keluarganya datang ke rumah ini.
Ya langsung aja, aku dan Mama maki-maki dan usir mereka semua pergi.
Dan gue udah nabrak mereka, Di.
Alia, dengerin gak sih?
Aku dengar kamu kok.
Sorry, aku lagi ribet banget.
Ya udah deh, kamu jadi kan datang ke rumah aku?
Iya, Di, aku ke sana sekarang ya.
Benar, Pak. Bukan saya pelakunya.
Waktu dia nabrak istri saya.
Saya lihat sendiri mobil ibu ini yang nabrak.
Dan warnanya sama.
Kamu jangan sembarangan ya nuduh orang.
Itu fitnah namanya.
Anda jangan ngelak.
Anda memang dendam sama istri saya, kan?
Gini loh, Pak.
Sebenarnya waktu saya datang ke TKP,
Korban sudah dalam posisi tertabrak.
Kalau saya berhenti, niat saya itu ingin menolong.
Kok jadi saya yang dituduh sih, Pak?
Ibu yang ikhlas ya.
Anak ibu sudah pergi dengan tenang.
Mama gak mau pisah dari kamu.
Kamu nggak boleh pergi, sayang. Please.
Kamu nggak boleh tinggalin Mama.
Wisnu.
Kok kayak nggak ada orang sama sekali ya?
Loncengnya udah nggak ada ya.
Maaf Pak, saya cari Juli dan keluarga Pak Ahmad.
Juli sudah dibawa Pak Ahmad.
Di sini kan cuma sementara.
Pak, Bapak tahu nggak mereka di mana sekarang?
Maksud saya alamatnya.
Papa nggak tahu itu.
Memang sih tadi pagi kelihatannya mereka pergi buru-buru.
Kenapa kamu pergi tanpa kasih tahu aku sih?
Rumah Uwa dan Bibi itu di mana, Jo?
Oke deh Pak, kalau gitu saya permisi dulu Pak ya.
Papa dari pagi sama sekali nggak kena makanan.
Mama pergi, Pa.
Aku nggak tahu mama di mana.
Namanya juga orang lagi emosi.
Tapi kalau nanti emosi mama udah reda,
Kamu tuh sopan gak sih?
Teriak-teriak gak punya aturan.
Akang sudah nabrak istri saya dan cucu Akang. Apa? Kenapa bisa
Istri saya dalam keadaan pingsan dan luka parah, Kang.